Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita sekalian.
Selamat siang, saudara-saudara.
Para sahabat kita yang.
Di seluruh Indonesia.
Pasangan calon presiden.
Dalam rangka pemilihan umum.
Tadi pagi ya, jam.
Sekitar jam 2 pagi.
Di saat orang ya.
Masih tidur atau belum tidur sama sekali?
Baik, saya bacakan.
Seperti yang telah disampaikan.
Kecurangan pemilu 2019.
Pada tanggal 14 Mei.
Hasil penghitungan suara.
Yang dilakukan oleh KPU.
Selama penghitungan tersebut.
Juga telah menyampaikan.
Untuk memperbaiki seluruh proses.
Mencerminkan hasil pemilu.
Hingga pada saat terakhir.
Tidak ada upaya.
Yang dilakukan oleh KPU.
Untuk memperbaiki proses tersebut.
Sesuai dengan apa yang.
Pernah kami sampaikan.
tanggal empat belas mei dua ribu sembilan belas
Di Hotel Saijaya.
Semua hasil penghitungan.
Yang diumumkan oleh KPU.
Dini hari tadi.
Pengumuman rekapitulasi hasil tersebut.
Di luar kebiasaan.
Akan terus melakukan.
Seluruh upaya hukum.
Dalam rangka membela.
Yang hak-hak konstitusinya.
pada pemilu dua ribu sembilan belas
Menyuruhkan kepada seluruh komponen masyarakat.
Pendukung dan simpatisan.
Untuk tetap menjaga.
Keamanan dan ketertiban umum.
Serta selalu menjaga.
Aksi-aksi menyampaikan pendapat.
Di depan umum.
Selalu dilaksanakan dengan damai.
Demikian statement kami.
Saya kira cukup jelas.
Pada tanggal 14 Mei.
Di Hotel Saijaya.
Juga pernyataan-pernyataan kami.
Saya kira itu bisa menjadi.
Mengetahui sikap kita ke depan.
Hukum dan upaya konstitusional lainnya.
Itu akan kami laksanakan.
Untuk membuktikan kepada rakyat.
Bahwa kita sungguh-sungguh.
Benar-benar menjunjung tinggi.
Dan kehidupan demokrasi.
Saya kira demikian dari saya.